Melalui sambungan Skype sudah bergabung bersama kami dengan Kapolres Cirebon Kota, ada AKBP Syamsul Huda di Cirebon, Jawa Barat.
Pak Syamsul, selamat siang.
Selamat siang, Mbak Usah.
Pak Syamsul, sejak aturan larangan mudik ini diberlakukan, ada peningkatan jumlah kendaraan dari arah Jakarta yang melintas kah, Pak?
Sementara untuk arus kendaraan yang melintas dari arah Jakarta masih normal, bahkan dibilang masih baru plat lokal saja.
Yang melalui pos-pos checkpoint di daerah Kota Cirebon.
Oke, Pak, selama 3 hari terakhir evaluasinya seperti apa sejak larangan mudik ini diberlakukan, khususnya di Kota Cirebon?
Baik, untuk larangan mudik lalu kita sosialisasikan, kemudian Polres Cirebon Kota sudah membuat 4 titik checkpoint.
Dan sementara untuk 3 hari terakhir kita melihat bahwa belum ada kendaraan-kendaraan yang lolos.
Checkpoint-checkpoint dari Polres sebelumnya.
Karena kebetulan untuk Polres Cirebon Kota itu sudah didahului checkpoint mulai dari Karawang, Indramayu, Polresta Cirebon, dan kalau dari arah selatan lebih dari Kuningan.
Oke, total ada berapa pos penyekatan, Pak, yang disediakan di Kota Cirebon khususnya?
Untuk checkpoint penyekatan ada 4 untuk di Kota Cirebon.
Selain pos penyekatan, kami juga menyediakan pos-pos lain seperti pos pengamanan.
Pos pelayanan Gatur Lantas, dan pos terpadu.
Pak, kita tahu Cirebon ini menjadi pintu gerbang juga bagi para pemudik untuk masuk ke daerah Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Kemudian kalau dari tolnya sendiri Pak di Cirebon seperti apa pengamanannya?
Baik, untuk Polres Cirebon Kota kita khusus ada res 207 dan.
208, sifatnya pelayanan.
Memang kita lihat dari tiga.
Hari ke belakang belum ada selain kendaraan yang mengangkut kebutuhan pokok.
Jadi untuk kendaraan pribadi belum terlihat arah dari kota Jakarta maupun dari Cirebon menuju ke arah sebaliknya.
Baik, Pak Syamsul, antisipasi arus pemudik ini.
Apakah nantinya ada sanksi, akan ada sanksi yang dilakukan secara bertahap terhadap tindakan dari pemudik yang berasal dari zona merah seperti Jabodetabek?
Yang kita arahkan apabila ada pemudik.
Yang masuk ke wilayah Cirebon Kota, kita akan arahkan untuk balik ke tempat mereka berasal.
Artinya apabila berasal dari arah Jakarta, kita putar balikan ke arah Jakarta.
Apabila dia berasal dari Jawa Tengah, kita putar balikan ke arah Jawa Tengah.
Baik, Pak Samsul, ada berapa petugas yang ditugaskan untuk sejumlah checkpoint yang ada di kota Cirebon ini?
Untuk checkpoint, jadi masing-masing checkpoint itu ada antara 45.
Sampai 49 personil di tiap-tiap checkpoint yang terdiri dari gabungan Polri, TNI, pemerintahan, Dishub, dan Satpol PP serta Dinas Kesehatan.
Dan di checkpoint tertentu juga ada petugas dari pemadam kebakaran.
Baik, apa fasilitas apa yang kemudian disiapkan juga untuk tidak hanya petugas tapi juga untuk masyarakat yang melintasi kawasan Kota Cirebon ini?
Apakah juga diukur suhu tubuhnya?
Kemudian diberikan masker atau ada fasilitas medis tertentu?
Betul, kalau untuk pelayanan seperti itu tetap kita laksanakan.
Karena kita juga setiap hari memberikan edukasi dan melayani masyarakat dengan melayani pemberian masker.
Kemudian melakukan pengecekan suhu, dan apabila memang memerlukan istirahat sebelum putar balik.
Kita berikan pelayanan untuk diperbolehkan beristirahat terlebih dahulu di rest area 207 dan 208.
Oke, mungkin sampai saat ini belum ada.
Yang terindikasi akan melakukan mudik dari wilayah zona merah Jabodetabek ke Kota Cirebon.
Tapi jika nantinya ada, apakah juga disiapkan rumah singgah atau ruang isolasi khusus, Pak?
Atau ruang karantina ini bagi para orang-orang yang nekat melakukan mudik begitu?
Untuk warga yang hanya melintas, upaya kita adalah untuk diputar balikan.
Tetapi apabila ada memang yang dari pemeriksaan awal ada indikasi yang menunjuk gejala terkena.
COVID-19, kita juga sudah bekerja sama dengan Dinas Kesehatan dari pemerintah Kota Cirebon.
Dan sudah disiapkan untuk rumah tinggal ataupun tempat istirahat khusus bagi yang ada indikasi.
Apabila sudah mengindikasikan suhunya di atas.
Oke baik, kita harapkan juga larangan mudik ini semakin efektif di kemudian hari.
Tidak ada lagi orang-orang yang masih melewati Kota Cirebon khususnya untuk mudik di
Sana. Pak AKBP Syamsul, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesian News Report.
Terima kasih kembali, Mbak Puput.